Bumi tidak tega, Bu, dan Bumi menolongnya.
Terus Bumi sengaja menyembunyikan orang itu ke lumbung padi kita, Bu.
Karena Bumi takut ibu akan marah.
Sudahlah, Nak. Semua itu sudah terjadi.
Dan sekarang desa kita sudah aman.
Maafin Bumi ya, Bu. Bumi menyesal.
Secara licik juga. Sekarang kamu akan berkata jujur kepadaku. Dasar kau kera kurang ajar. Sekarang katakan, di mana biungku?
Aku tidak tahu di mana Biung.
Bibi pasti tahu.
Aku telah menyekap biungmu di gubuk Bahula.
Tapi si brengsek Bahula itu telah membawa kabur biungmu.
Sudahlah Bibi, tak usah gigit lidah segala.
Apa pun yang Bibi lakukan tetap akan membuat Bibi berkata jujur kepadaku.
Bahula adalah siluman kerbau.
Dia sangat mencintai Biung.
Sehingga dia rela melakukan apa saja demi Biung.
Tapi sekarang.
Benar-benar jahat.

Hei, kera kecil, tunggu! Lepaskan dulu totokanmu ini, kera kecil!
Lepasin aja sendiri.
dimana tuan adolf peter ma
Saat ini Tuan Adolf Peter sedang berada di tempat yang jauh.
Untuk melakukan pengobatan.
Tapi aku berjanji.
Dia akan kembali lagi ke pelukan Nyai.
Aku
pihak yang kerah
kita harus solving hal ini
ketika dagingnya itu nighttime
Bumi mau minta maaf, Bu.
Untuk apa, Nak?
Bumi yang sudah membuat kampung kita dalam bahaya.
Soal harimau jadi-jadian itu.
Bumi yang sudah membawa ke lumbung padi kita.
Bumi bertemu orang.
Yang jadi harimau jadi-jadian itu, Bu.
Saat dia dirampok.
Jangan, itu hartaku.
Hanya itu satu-satunya.
Atau aku yang akan memberikan pelajaran.
Untuk kalian semua.
Siapa kamu berani ikut campur urusan kami?
Siapa pun yang berlaku sewenang-wenang.
Akan berurusan denganku.
Bumi tidak tega, Bu.
Dan bumi menolongnya.
Bumi sengaja menyembunyikan orang itu.
Ke lumbung padi kita, Bu.
Bumi takut ibu akan marah.
Sudahlah, Nak.
Semua itu sudah terjadi.
Dan sekarang desa kita sudah aman.
Kamu tahu nak?
Dia itu ayahmu.
Pantas saja dia dapat kutukan malakarma.
Dari hutan larangan itu.
Tapi ada untungnya juga bagiku.
Aku bisa menjadikannya sebagai budakku.
Apa aku tidak salah lihat?
Mungkin aku terlalu capek.
Aku bukan orang jahat.
Kenalkan, namaku Mardian.
Nyai di mana, Nyai?
Apa mungkin dia keluar?
Aku pasti menemukannya.
Nyai di mana, Nyai?
Tadi lilin di ruang tengah menyala.
Sekarang di ruangan ini juga menyala.
pergi ke kota saya
Aku yakin pasti wanita cantik itu yang menyalakannya untukku.